Tak mudah bagi Muhammad dan Hamzah melihat kekerasan yang dilakukan Israel kepada bangsanya di Palestina terus terjadi.
Keduanya mengaku sedih dan tak bisa berbuat banyak karena sedang kuliah di Fakultas Kedokteran.
Kesehatan Masyarakat dan Keperawatan Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Selain memantau perkembangan Palestina lewat berita, mereka mengaku hanya bisa mengirimkan doa.
keduanya mengaku sedih dan tak bisa berbuat banyak karena sedang kuliah di fakultas kedokteran

Setiap hari keduanya selalu menyempatkan berkomunikasi dengan keluarganya di Tepi Barat.
Namun mereka tak berbicara masalah politik secara daring karena dianggap berisiko.
Mereka mengingatkan bahwa pendudukan Israel atas Palestina.
Bukanlah persoalan berbasis agama, tetapi penjajahan suatu negara atas negara lain.
Bahkan ini menjadi satu-satunya penjajahan di dunia saat ini.
Kalau yang melawan Israel itu orang Palestina, apa pun itu agamanya.
Oke, itu kebanyakan itu agama orang Muslim, tapi juga kan orang Kristen sama.

Jadi Christian atau Muslim sama aja.
Semua melawan Israel.
Semua yang orang yang keluar dari Palestina harap masuk lagi atau balik lagi ke Palestina dan hidup di Palestina.
Karena hidup Palestina indah banget.
Saat ini diperkirakan 12 juta orang Palestina tinggal di negara lain.
Seperti di Lebanon, Yordania, hingga Eropa.
Hanya sekitar 5 juta orang saja tinggal di Palestina yang terbagi di dua wilayah terpisah.
Yaitu Tepi Barat dan Jalur Gaza. Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.